Catherine nggak mau, jangan dipaksa. Kenapa sih? Tahu kenapa sih kau? Udah ya, aku pergi ya. Dadah. Hati ya. Kan bisa taruh di tas. Ya, tapi kan dia nggak.
Gak usah dipaksa, kenapa sih kamu tuh ya? Gemes banget sih. Gak nyangka deh.
Mas Randy udah pajang belum ya fotonya?
Kamu udah pajang foto kita di apartemen.
Kamu udah pajang foto kita di apartemen.
Berarti sekarang di kamar aku ada fotonya Mas Randy.
Terus di kamar Mas Randy ada foto aku.
Kalau kayak gini sih aku makin sering kangen sama kamu, Mas.
Mana sih lama banget.
Gantengnya suamiku.
Udah telat nih, ayo berangkat yuk.
Nanti kalau salah lagi kamu kelihatan gendut.
Kelihatan chubby, ngulang lagi.
Nggak selesai-selesai nanti.
Sekali nggak nambah-nambah ya.
Awas berulang kali.
Di lobi ada tamu untuk suster bernama Adi.
Ada yang cari aku, suster?
Yang datang itu.
Masa sih, Suster?
Itu pasti adinya aku.
Kan Adi pernah bilang mau datang ke sini ketemu aku.
Bahkan sudah minum obat.
Sudah makan juga.
sekarang mau ke rumah
Sekarang waktunya Mbak Jessy istirahat ya.
Kalau gitu saya permisi.
Kalau itu yang datang adinya aku.
Jadi dibilang itu tamunya suster.
Ma, aku sama Mas Al ke dokter dulu ya.
Mau cek kandungan.
Kamu, kalian berdua hati-hati.
Salam buat balon.
Saya nanti Miss Sherina datang ke sini.
Ingat, belajar yang pintar ya.
Dan abis itu jangan lupa nanti temenin oma.
Kok balon biru udah lahir?
Bisa sekolah bareng kan sama aku?
Nanti sekolah bareng ya.
Duduk satu kelas.
Tuh mau ngecek adik balon biru.
Apalagi ya yang belum dibawa?
Halo. Morning, Miss.
Catherine.
Kami dari Penang Jaya, spesial.
Center Malaysia. Oh, I.
Kami confirmation, Mr. Elino bisa masuk on priority list for the eye transplant.
Lagi, Miss. Oke kalau gitu. Terima kasih banyak ya. Thank you.
Seneng banget kayaknya, kenapa sih?
Kenapa? Makasih banyak ya, Kak.
Makasih buat apa ya?
Jadi tadi Penang Jaya Specialist Center telepon aku.
Terus mereka kasih info kalau Panino itu udah masuk ke daftar prioritas.
Alhamdulillah. Ya ampun, kan aku seneng loh dengernya.
Terus kapan dapat jadwalnya?
Kalau masalah itu mereka belum ngomong sih, tapi katanya mereka mau follow up.
Bagus kalau gitu.
Eh, tapi kamu tetap harus bilang ke Nino ya.
Walaupun dia udah dapat list, tapi dia tetap harus antri.
Kalau masalah itu aku pasti ngomong sih sama Pak Nino.
Tapi yang penting ada progres kan, Kak?
Ya udah kalau gitu makan dulu.
Ini Kakak Michi buat kue ini enak banget.
Aduh, kayaknya aku sarapan di kantor aja deh.
Aku mau ketemu Pak Nino, pengen ngasih tahu berita ini.
Ya udah gak apa-apa, taruh di tas juga gak apa-apa nih.
Udah deh, Catherine gak mau, jangan dipaksa. Kenapa sih?
Kenapa sih kak? Udah ya aku pergi ya.
Kan bisa taruh di tas.
Tapi kan dia nggak mau, gak usah dipaksa, kenapa sih kamu tuh ya?
Kabar aku baik-baik aja kok, Kak.
Syukurlah kalau begitu.
Suster, Adi mana?
Mbak Jessi, kalau ada yang dimaksud Mbak Jessi itu tunangan Mbak Jessi, nggak ada, Pak.
Tapi tadi katanya Adi datang ke sini.
Suster jangan bohong deh, Adi mana? Di mana dia?
Ini Adi, Mbak. Dia kakak saya.
Saya kan sudah bilang sama Mbak Jessi.
Suster pasti suruh Adi pulang.
Karena aku harus istirahat ya kan? Adiknya aku mana?
Bukan, saya nyari adiknya saya.
Adik saya mana? Mbak Jessica. Kenapa sih?
Mbak Jessica tenang ya. Ayo kita ke kamar ya.
Enggak, aku nggak mau ke kamar aku mau telepon papa.
Karena aku mau ngaduin suster ini jahat. Kenapa suster ini nyuruh Adi pulang? Kenapa, Suster?
Iya, kita telepon papa ya. Tapi Mbak Jessica harus tenang.
Yuk, ikut saya ya. Kita telepon papa ya.
Kenapa disuruh pulang?
Pak, ada kabar baik yang Bapak harus tahu pagi ini.
Kabar baik apa?
Jadi tadi pihak dari Penang telepon saya.
Katanya Bapak sudah berhasil masuk ke list prioritas.
Ya beneran lah Pak, masa saya bohong sama Bapak?
Tapi Bapak tetap harus sabar karena walaupun sudah masuk list prioritas tetap ada antriannya.
Bapak seneng kan ada kemajuan.
Jujur saya nggak bisa ngomong apa-apa. Semua ini berkat kamu.
Karena usaha kamu sendiri bikin saya jadi.

tak ada kemajuan